Kepala Badan Intelijen Negara Sutiyoso memastikan 14 warga negara Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf masih hidup.
Namun pemerintah belum bisa memastikan lokasi empat sandera terakhir, begitu juga identitas penyandera.
Kemungkinan besar 4 sandera ini terpisah dari 10 sandera lainnya.
Kita bisa komunikasi ya lewat jaringan kita.
Yang 4 orang kita belum tahu ya, tetapi saya meyakini mereka masih
Karena mereka belum membuka komunikasi dengan pengusaha yang memiliki kapal itu.
Berarti lokasi yang empatnya itu tidak diketahui, Pak? Kenapa? Sudah pindah lagi, Pak? Kan waktu itu. Oh iya.
Karena itu kan saya katakan belum bisa saya katakan di mana.
Mungkin berpisah, mungkin sama-sama, tetapi pastinya kita belum komunikasi.
Itu artinya dia tidak satu grup.
Kalau dia satu grup dengan yang 10 itu pasti kita tahu.